Jadi kamu sholat maghrib sendirian?
Iya, Pak Ustadz.
Ini tidak bisa dibiarkan terus-menerus.
Saya harus mengeluarkan peraturan tentang takjil.
Takjil hanya untuk yang berpuasa.
Kang Kos, kita mau pamitan dulu ya.
Makasih banyak nih.
Kalau begitu kami pamit pulang juga, Kang Kos.
Besok masih ada lagi, Kang Kos?
Insya Allah besok masih ada takjil gratis.
Terus dagangan kita gimana?
Ya kalau nggak laku disedekahin lagi.
Ih, enak aja kalau ngomong.
Semua gara-gara takjil.
Ah, mau pulang aja.
Wak, pulang dulu ya.
Wak, itu tajil sama makanannya kalau nggak habis bawa pulang aja buat wasaum sama Idan.
Iya Kos, makasih atuh.
Si Bibi mah ngomel-ngomel terus.
Kalau gitu, Ica pulang ya.
Jangan-jangan kamu umpetin ya uangnya.
Ya enggak atuh, Ce.
Pengunjungnya mah rame pisan.
Tapi yang beli cilok mah jarang.
Lagi puasa, Ce.
Tempat ngabuburit rame, Kang?
Tadi teh ketemu Kang Aceng.
Kang Idoy, ada Centin.
Wah, rame pisan pokoknya.
Ici ikut ngabuburit ah.
Dagangan gak laku malah mau ikut ngabuburit.
Ngabuburit kan juga ibadah, Bi.
Kamu teh palingan cuma mau nyari jodoh, Ice.
Tuh kan, gak boleh.
Bibi mah gitu.
Kamu teh besok-besok dagangnya pindah aja.
Udah tahu yang beli sepi.
Masih aja nongkrong di situ.
Udah tuh, cuy teh pamit.
Mau siap siap terawih.
Den Mutih boleh nggak?
Ikut di tim Gorowok Sahur.
Itu kan bukan dari anak-anak sini.
Dari anak kampung sebelah.
Kamu pulangnya sama siapa?
Udah, gak usah.
Heran orang-orang.
Tambah minumnya.
Kalau makan pelan-pelan.
Sobri pamit dulu nya.
Sobri mau tarawih di Ciraos.
Aa teh gak taraweh di sini dulu?
Nggak usah, Dede cantik.
Ada atuh, Neng.
Kan papa punya 5.000 perak.
Mana cukup atuh, Pa.
Cukup atuh, Neng.
Jangankan 5.000.
Dua ribu perak juga cukup.
Kan papa punya banyak kenalan di terminal.
Sebentar ya, Pak.
Ribu mah cukup, Neng.
Kalau 100.000 lebih dari cukup.
Papa bisa beli makan sahur sekalian.
Alhamdulillah ini mah cukup, Neng.
Jadi kamu sholat maghrib sendirian?
Ini tidak bisa dibiarkan terus-menerus.
Saya harus mengeluarkan.
Mengeluarkan peraturan tentang takjil. Pertama, takjil hanya untuk yang berpuasa. Kedua, takjil.
Hanya untuk yang sholat. Ketiga, takjil hanya untuk musafir. Kalian harus tahu, takjil itu adalah sebuah
Budaya. Awalnya karena ada orang yang dalam perjalanan, sementara dia dalam kondisi puasa.
Susah mencari makanan untuk berbuka. Makanya masjid-masjid menyediakan takjil untuk menjalankan.
Sunnah Nabi mensegerakan berbuka. Ini bukan karena saya orang terpandang di desa ini.
Menyediakan takjil buat kalian. Tidak. Ini semata-mata untuk musafir. Paham? Paham, Pak. Sok.